Urbanisasi kerap menjadi momok bagi negara berkembang.
Namun benarkah urbanisasi adalah sebuah keniscayaan?
Benarkah urbanisasi selamanya berdampak buruk?
Bom waktu urbanisasi.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu dari data terakhir yang didapat dari World Bank yang menunjukkan.
Bahwa memang kawasan yang paling rajin masyarakatnya berurbanisasi.
Adalah masyarakat yang ada di kawasan Asia Timur.
Anda lihat ini adalah peta di kawasan Asia Timur.
Di mana ini merupakan titik-titik dan termasuk Indonesia sesungguhnya.
Indonesia tidak termasuk Asia Timur, tapi paling tidak wilayahnya merembet-rembet.
Di daerah-daerah ataupun negara-negara kawasan berkembang.
Kita lihat data 2000 hingga tahun 2010 ada 200 juta jiwa penduduk yang melakukan urbanisasi.
Dan mayoritas disumbang dari wilayah Asia Timur.
Lalu selanjutnya dari Asia Timur kita lihat negara dengan urbanisasi terbesar.
Tiongkok masih memimpin, terang saja karena merupakan negara dengan jumlah penduduk paling banyak di dunia.
Kemudian selanjutnya ada India dan tidak ketinggalan Indonesia.
Jadi ada sekitar, kalau misalnya ada 10 penduduk, 3 orang penduduk dari desa.
Kemungkinan besar rata rata akan meninggalkan desanya dan pergi ke kota.
Mayoritas adalah wilayah-wilayah yang sudah memiliki pertumbuhan ekonomi sangat baik.
Ibu kota bisa menjadi contoh atau daerah ataupun kota-kota besar lain yang ada di Indonesia.
Jadi Anda bisa lihat bagaimana.
Indonesia masuk menjadi salah satu negara di mana penduduknya paling rajin melakukan urbanisasi.
Pertanyaan kemudian timbul.
Wilayah mana saja di Indonesia yang paling rajin dikunjungi oleh masyarakat desa?
Untuk mengadu nasib dan kemudian mencoba peruntungan ke kota-kota.
Ini adalah datanya.
Tidak lain tidak bukan adalah Jakarta.
Dengan lebih dari 10 juta penduduk jumlahnya saat ini, dan Anda lihat menjadi salah satu titik paling favorit.
Paling sukanya ke Jakarta.
Lalu kemudian diikuti oleh Surabaya terlebih dahulu.
Surabaya adalah 10 juta penduduk.
Ini juga merupakan salah satu kota besar yang paling rajin didatangi oleh wilayah-wilayah.
Karena di sini, di sekitar titik ini ada desa-desa, kabupaten-kabupaten, kecamatan yang masyarakatnya merasa.
Tidak ada pertumbuhan ekonomi yang layak di sana.
Sulit sekali mendapatkan uang, kemudian sulit sekali ekonomi berputar, sehingga tidak salah.
Kalau mereka akhirnya menuju wilayah-wilayah.
Ataupun kota-kota ini.
Kita lihat Surabaya, kemudian selanjutnya adalah Bandung dengan 5 juta penduduk.
Ini adalah area-area urbanisasi favorit dan kita lihat data dari World Bank juga menunjukkan populasi di Jakarta.
Tahun 2000 hingga 2010 lebih dari 7 juta penduduk.
Dan kemudian pada tahun 2000 hingga 2020 proyeksinya akan naik dua kali lipat sekitar 14 juta.
Penduduk yang ada di ibu kota.
Lalu kemudian kita lihat apa yang menjadi penyebab.

Ini yang menjadi PR pemerintah.
Pembangunan ekonomi yang tidak merata.
Pemerintah harus memikirkan bagaimana desa bisa tumbuh.
Saya rasa ada salah satu program pemerintah dengan memberikan subsidi ataupun juga biaya pembangunan di desa.
Kita masih menantikan bagaimana realisasi dari anggaran yang cukup besar tersebut untuk pembangunan desa.
Bisa menumbuhkan optimisme baru, memutar ekonomi di daerah, di desa, sehingga masyarakat tidak lagi menuju kota.
Lalu kita lihat adalah sentralisasi pusat pemerintahan dan bisnis.
Sebagai contoh, Amerika Serikat, Washington DC dengan pusat pemerintahan.
Kemudian New York misalnya dengan pusat bisnis. Begitu juga dengan Malaysia misalnya.
Malaysia juga punya Putrajaya untuk pusat pemerintahan, kemudian untuk bisnis.
Mereka punya Kuala Lumpur. Tampaknya pemerintah harus juga memikirkan.
Apakah dimungkinkan kita memisahkan sentralisasi antara pemerintahan?
Dan kemudian bisnis. Sehingga tidak semuanya tumpah di Jakarta.
Tumpah semuanya di ibu kota dan pemerintah akhirnya harus bingung sendiri.
Harus membatasi sendiri masyarakat yang bisa masuk ke ibu kota.
Lalu urbanisasi ternyata apakah selamanya buruk yang menjadi pertanyaan kemudian?
Tidak selamanya. Kita lihat, saya bawa Anda ke data terakhir yang saya punya.
Kita lihat bagaimana Tiongkok setiap pertambahan satu pun juga setiap urbanisasi.
Asal pemerintah menyiapkan infrastruktur, menyiapkan misalnya sanitasi yang baik, menyiapkan.
Tempat-tempat yang bisa dimanfaatkan maksimal, kemudian juga bisa dijadikan.
Tempat para tokoh ataupun juga pelaku urbanisasi untuk membangun ekonomi mereka.
Meskipun urbanis.
Sebenarnya yang salah bukan urbanisasinya.
Yang salah adalah manajemen urbanisasi yang dilakukan oleh pemerintah.
Pemerintah harus menyiapkan lagi infrastruktur yang memang memadai.
Sehingga urbanisasi tidak lagi menjadi kata yang horor bagi perkotaan.
Tapi justru menjadi salah satu penopang pertumbuhan ekonomi.